Luluh lantaknya pemukiman warga di Balaroa dan Kelurahan Petobo, Palu, Sulawesi Tengah.
Menyadarkan kita akan ancaman likuifaksi.
Likuifaksi atau hilangnya daya dukung tanah karena proses pencairan.
Akibat guncangan gempa ini menjadi ancaman nyata.
Apalagi kita tinggal di wilayah yang sangat rawan gempa.
Dan pertanyaannya sendiri, bagaimana fenomena ini bisa terjadi?
Apa saja faktor pemicunya?
Koresponden Miladia Rahma memperagakannya untuk Anda. Gempa bumi dan tsunami.
Buat sebuah kelurahan Petobo dan juga area pemukiman di wilayah Balaroa pun seolah hilang ditelan bumi dan hingga saat ini masih banyak korban jiwa yang belum ditemukan.
Nah, mungkin sebagian dari Anda sudah mulai mencari tahu apa itu likuifaksi dan bagaimana fenomena ini bisa terjadi.
Nah, hari ini dengan menggunakan peralatan yang sederhana, saya akan memperagakan bagaimana likuifaksi terjadi dan apa saja faktor pemicunya.
Pertama, kita menyiapkan kotak kaca seperti ini. Ini nanti untuk melihat seperti apa konsistensi dan juga tingkat kejenuhan tanah.
Kemudian saya menyiapkan pasir, ada air, dan ada miniatur rumah seperti ini, dan juga skateboard.
Papan skateboard ini berfungsi untuk memberikan guncangan yang kita asumsikan sebagai gempa berkekuatan tinggi.
Dan mari sekarang kita mulai. Kita masukkan air.
Secukupnya saja. Oke. Kita masukkan tanahnya atau pasir.
Nah, kalau sudah, kita melihat dari atas tanah sudah terlihat solid.
Meskipun sebenarnya dari samping kita bisa melihat tanah di bawah ini sudah sangat jenuh.
Nah, kita letakkan miniatur rumah ini.
Sebagai asumsi ini adalah rumah tempat kita tinggal.
Dan kita akan berikan guncangan yang kita asumsikan sebagai gempa dengan kekuatan tinggi.
tanah yang tadi yang solid
うん。
tanah yang tadi yang solid
Tanah yang tadinya solid.
Yang terlihat dan menelan apa saja yang ada di atasnya.
Dan ternyata baru diketahui bahwa tadinya kawasan perumahan di Kelurahan Petobo
Dan juga kawasan hunian di Balaroa ini adalah rawa.
Dan kondisi ini ternyata juga memperburuk terjadinya likuifaksi.
Di titik-titik yang sebenarnya rentan terjadi likuifaksi.
Dan lantas apa sebenarnya yang harus kita lakukan ketika bencana likuifaksi ini terjadi?
Beberapa ahli geologi menyatakan ada hal yang bisa kita lakukan.
Seperti salah satunya adalah ketika likuifaksi terjadi.
Coba mencari titik-titik atau daratan dengan karakter batuan dan juga tanah yang keras.
Namun seperti kita ketahui bersama, ketika gempa terjadi dalam kondisi panik.
Apalagi di dalam kawasan pemukiman yang padat penduduk, tentu saja hal ini juga sangat beresiko.
Sebenarnya dampak dari likuifaksi ini bisa diminimalisir.
Apalagi sebenarnya pada tahun 2012 Kementerian ESDM telah melakukan kajian.
Terkait titik-titik mana saja yang rawan terjadi likuifaksi di daerah Palu.
Namun sayang hal ini tidak ditindaklanjuti oleh pemerintah setempat.
Belum mendapatkan edukasi tentang mitigasi bencana yang baik.
Lantas sekarang sudah saatnya kita harus mulai mencari tahu.
Seperti apa kondisi tanah di bawah tempat hunian kita?
Dan mulai mempertimbangkan titik-titik mana saja yang rasa-rasanya jauh lebih aman.
Dan tidak lagi rawan terjadi bencana likuifaksi.
Miladia Rahma, Jakarta.